Anggota Komisi 3 DPR RI Taufik Basari mengapresiasi pengakuan pemerintah mengenai 12 peristiwa pelanggaran hak asasi manusia pada 11 Januari lalu.
Meski demikian, ia menyayangkan adanya peristiwa pelanggaran HAM yang sudah berproses dalam persidangan.
Tapi luput dalam daftar peristiwa yang disebutkan oleh Presiden Joko Widodo.
Taufik Basari menyebut DPR akan memantau langkah yang akan diambil sebagai lanjutan pengakuan pelanggaran HAM berat yang disampaikan oleh pemerintah.
Selain itu, ia menyoroti pemenuhan hak-hak korban mulai dari hak memperoleh informasi sampai penggantian kerugian.
Di sisi lain, politikus Partai Nasdem ini menyayangkan adanya sejumlah peristiwa pelanggaran HAM yang tak masuk dalam daftar, seperti peristiwa Timor Timur.
Tapi catatan yang paling penting harus kita berikan adalah bukan berarti ketika ada kasus-kasus yang sudah sampai ke pengadilan meskipun membebaskan terdakwanya misalnya.
Itu lantas
Menggugurkan kewajiban negara untuk memenuhi hak korban itu tidak begitu.
Jadi peristiwa tersebut harus tetap diakui oleh pemerintah.
Menurut saya tetap harus ada pengakuan terhadap peristiwa-peristiwa yang meskipun sudah melalui suatu proses persidangan.
Peristiwanya yang diakui, ya, memang pelakunya mungkin tidak berhasil diidentifikasi secara hukum.
Itu tidak masalah.
Pemenuhan hak korban tidak boleh bergantung pada apakah pelakunya itu dapat diidentifikasi.
Dapat dibuktikan harus mempertanggungjawabkan secara pidana atau tidak.